Dan kini saatnya kita simak situasi terkini.
Arus lalu lintas tentu saja masih bersama dengan Waze.
Dan saat ini kita akan mencoba untuk memantau.
Arus lalu lintas untuk di kawasan Jatinegara.
Setelah tadi pagi atau tadi subuh.
Sempat terjadi tawuran dan menyebabkan sebuah ruko terbakar.
Bisa kita lihat dan juga sempat ditutup.
Jalan dari Jatinegara Barat untuk arah.
Dari Jatinegara menuju Kampung Melayu sempat ditutup.
Namun sekarang arus sudah mulai dibuka.
Kita lihat kepadatan sudah tampak terjadi.
Bahkan sejumlah pengguna Waze melaporkan.
Kepadatan terjadi di area Kasablanka.
Untuk menuju ke kawasan pusat bisnis.
Di kawasan Kuningan dan Jakarta Pusat lainnya.
Sementara dari kawasan Jatinegara kita bergeser lagi.
Ke tol dalam kota atau tepatnya di Kacawang Interchange.
Bisa kita lihat juga bahwa kepadatan sudah mulai terjadi.
Awal Ramadan ini kemungkinan banyak orang.
Yang berangkat ke kantor atau berangkat ke Jakarta.
Untuk berangkat lebih pagi lagi.
Sehingga pada pukul 6 lebih 30 menit ini.
Lebih atau 7 kurang seperempat ini.
Sudah banyak pengguna kendaraan yang sudah datang.
Untuk melintas di kawasan tol dalam kota.
Untuk menuju ke Jakarta.
Bahkan kecepatannya sudah mencapai 19 km per jam.
Dan kepadatan selain dari tol Bekasi.
Juga tol yang berasal dari Jagorawi.
Juga sudah mulai padat.
Dan itu tadi informasi yang sudah kami hadirkan.
Tentu saja bersama dengan Waze.
Dan tetaplah bergabung bersama komunitas CNN.